Selanjutnya, grup band lawas Michael Learns to Rock mengobati kerinduan warga Surabaya.
Setelah sekitar 7 tahun tidak hadir menghibur penggemarnya.
Rabu malam, band yang dipopulerkan 3 dekade lalu ini menghipnotis penonton dengan 20 lagu.
Baru saja membawakan lagu kedua yang berjudul Sleeping Child.
Mereka tenggelam dalam setiap alunan bait lagu yang mengobati kerinduan penggemarnya.
Di lagu ketiga, Yasa Richter mengalunkan lagu Breaking.
My Heart dengan dalam.
Penonton pun terhipnotis oleh suara khasnya yang nyaris tak berubah dari masa ke masa.
Bagi Yasha, bisa kembali ke Indonesia adalah mimpinya selama beberapa tahun terakhir.
Ia menceritakan pada 1992 saat berada di Bali,
Melalui lagu The Actor, ia tersadar bahwa nama besar MLTR sudah dikenal di Indonesia.
Realized that people in Bali actually already knew this song, The Actor.
And so we didn't know anything about that we were going to be big in Indonesia or Asia at that time. In my search.
Berbeda dengan sang gitaris, Michael Lentz.
Kecintaannya kepada Indonesia dimulai dari lagu Someday.
Video klip yang dibuat di Indonesia dengan pengalaman misteri membuatnya selalu ingin kembali ke Indonesia.
And when I listen to it, I forget how we recorded it. I listen to it.
Another band. So it.
Has this mystery about it. And actually.
You know, the video was shot in Indonesia.
The video for Someday. It was.
Shot in Bali.
Rindu yang dalam.
Membuat MLTR langsung memutuskan melakukan tur konser di Indonesia pada 2000.
Ini adalah waktu terlama bagi mereka meninggalkan tur di Indonesia.
We never ever in our career.
Korea, have not been to Indonesia for 2 or 3.
Years. We always used to come back to Indonesia every year, actually, for
selama berapa tahun
So it's been strange.
It has not been really nice.
And we have been missing our Indonesian.
Audience.
Membawakan 20 lagu.
Dengan karakter konsernya yang intimate dan romantis.
Penonton dibuai oleh bait demi bait lagu dengan genre pop rock.
Meski lahir di era 80-an.
Lagu-lagu MLTR juga dinikmati oleh kaum milenial.
Khususnya penggemar lagu romantis.
Bahkan salah satu penonton yang gagal menonton konser MLTR di Jakarta.
Rela kembali merogoh kocek untuk menonton konser MLTR di Surabaya.
Ketemu itu idolanya.
Idola dari luar negeri.
Nggak pernah ini, Mbak.
Kaya ndredeg iki lho.
Lagu-lagunya itu apa romantis itu.
Syairnya itu kalau di translate bahasa Indonesia itu kayak apa?
Pokoknya mengena sekali gitu loh, Mbak.
Kan harusnya saya nonton di Jakarta.
Cuman kemarin karena ada beberapa temennya nggak bisa.
Beda ya euforianya kalau ngelihat langsung.
Sama kita lihat dari TV kan beda.
Ya lebih seru sih.
Yang tidak hanya dibeli oleh kalangan 80s,
Tapi juga milenial.
Hits-hits mereka banyak banget kan.
Dan itu benar-benar long last gitu.
Sampai generasi sekarang pun masih bisa dengerin.
Di mana pun di radio.
Masih diputerin sampai sekarang.
Jadi otomatis dengan hits-hits yang udah mereka punya.
Nggak cuma satu dua lagu doang.
Tapi banyak banget puluhan lagu.
Akhirnya ya mau nggak mau generasi milenials tahu juga.
Dan mendengarkan juga otomatis.
Usai menghipnotis warga Surabaya,
Band asal Denmark ini akan mengobati kerinduan warga Yogyakarta.
Pada November mendatang.
Harga tiket yang ditawarkan berkisar antara 450.000.
Sampai 1,8 juta rupiah.
Heridu Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.